Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
PT Garuda Indonesia resmi memutus kontrak sewa 12 pesawat Bombardier CRJ 1000.
Dari total 18 pesawat yang ada.
Hal ini merupakan langkah tegas untuk menekan biaya kerugian.
Dan penyesuaian dengan kebutuhan pasar di Indonesia.
Dalam konferensi pers virtual pada Rabu siang,
Manajemen PT Garuda Indonesia bersama Kementerian BUMN.
Menyampaikan sejumlah alasan pemutusan kontrak.
Yang telah terjadi sejak Februari.
Salah satu pertimbangannya adalah dengan adanya indikasi suap.
Dalam perjanjian kontrak setelah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan Serious Fraud Office Inggris melakukan investigasi.
Selain itu, biaya sewa yang tinggi juga tidak sebanding dengan pendapatan perusahaan.
Rata-rata kerugian penggunaan pesawat per tahunnya.
Mencapai lebih dari 30 juta dolar Amerika Serikat.
Sedangkan biaya sewa untuk 12 pesawat mencapai 27 juta dolar Amerika Serikat.
Direktur Utama PT Garuda Indonesia Irfan Setiaputra mengatakan, Selamat
Pemutusan kontrak ini dapat menghemat lebih dari 220 juta dolar Amerika Serikat.
Sebelumnya, kontrak operating lease antara Garuda Indonesia.
Dengan Nordic Aviation Capital atau NAC.
Telah ditandatangani pada 2011 dan akan selesai pada tahun 2027 mendatang. Kami sebagai flag carrier Indonesia yang mulai 1 Februari kemarin kami memutuskan untuk secara sepihak menghentikan kontrak dengan CRJ dan mengembalikan 12 pesawat CRJ ini ke pihak NAC. Status pesawat-pesawat tersebut ada di bandara di Cengkareng saat ini dan dalam status grounded, artinya tidak akan kita gunakan lagi mulai tanggal 1 Februari. Kargo menjadi salah satu kekuatan. Sekarang, bagaimana kemarin teman-teman di Garuda sudah melakukan pengiriman kargo dari Manado sampai ke Jepang. Ini yang kita